Juru bicara Kepresidenan Johan Budi mengkonfirmasi bahwa Presiden sudah memerintahkan kepolisian dan Jaksa Agung.
Untuk menelusuri keberadaan dokumen tim pencari fakta kematian aktivis HAM Munir.
Presiden juga menyatakan penelusuran ini akan berjalan beriringan dengan penyelesaian kasus kematian Munir.
Presiden concern, kemudian memerintahkan pada Jaksa Agung yang pertama tadi menelusuri keberadaan hasil TPF itu.
Nah, setelah itu tentu dipelajari ya, apakah dari dokumen-dokumen TPF tadi ada hal-hal baru yang kemudian bisa ditindaklanjuti oleh kejaksaan ya, atau oleh kepolisian mungkin.